Mas, kamu kenapa nggak biarin aja sih aku pulang sama Riza?
Yang suami kamu itu kan saya, bukan Riza.
Lagian saya juga mau mastiin kamu pulang itu baik baik aja.
Kamu itu belum istirahat seharian.
Kemarin berkegiatan, sampai rumah tidur belum, langsung ke rumah sakit.
Di rumah sakit juga tidurnya kurang.
Oh, pasien atas nama Sarah Aurelia baru saja dipindahkan, Bu, tidak di ruang ICU lagi.
Oh, it means sudah dipindahin, sudah membaik ya keadaannya.
Oke, pindah ke ruangan berapa?
Di ruangan VIP 1, Bu.
Oke kalau gitu.
Terima kasih ya. Bu.
Alhamdulillah, Ma, akhirnya mama udah sadar.
Kemarin aku panik banget, mah.
Gue ngeliat dengan mata kepala gue sendiri kalau mama.
Bertanya ruangan.
Masih di ICU, ternyata mengabarkan kalau sudah keluar dari ICU. Saya senang sekali, Bu Sarah. Ya, alhamdulillah mama udah keluar dari ICU. Ya.
Maaf ya, maaf kalau jadi ngerepotin semuanya. Ma, udah Ma, jangan ngomong kayak gitu ya. Iya, Bu Sarah.
Bu Sarah jangan banyak bicara dulu, Bu Sarah istirahat aja ya. Sama sekali tidak merepotkan.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Tante Sarah, maaf ya kita baru datang karena aku juga baru tahu, Tante.
Ren, untuk masalah kantor kita lihat nanti ya. Ya.
Saya akan lihat kondisi mama sudah membaik belum hari ini.
Urusan kantor serahkan ke mama aja ya. Kamu di sini aja.
temanin kasih ya kita lihat perubahan
Pagi, Nit. Pagi, Pak Nino. Buru-buru amat mau ke mana? Saya mau keluar, Pak, beli sarapan sekalian pengen.
Makan di sana. Loh, emangnya Bu Jess belum datang? Kok pada keluar sarapan? Oh iya, kemungkinan hari ini Mbak Jess.
Jessica nggak masuk kantor, Pak. Kok nggak masuk maksudnya? Tadi Mbak Jessica bilang katanya tantenya masuk rumah.
Sakit, Pak. Tante yang mana, Bu Rosa atau Bu Sarah? Oh, tadi Mbak Jessica bilang mamanya Elsa, Pak. Jadi Elsa nggak masuk.
Kantor juga. Nggak masuk Elsa hari ini. Nanti kalau ada yang nyari saya bilang saya mau pergi dulu karena ada klien yang.

Anterin Mama Sarah ke rumah sakit dong.
Ada apa kamu ke sini?
Saya baru berangkat ke kantor.
Baru saja Ken melapor ke saya, Pak.
Kalau Randy sedang menuju ke rumah sakit.
Ngapain dia ke rumah sakit?
Untuk menjenguk Bu Sarah.
Ternyata Bu Sarah masuk rumah sakit, Pak.
Oh, ternyata itu alasannya Elsa.
Mama tuh sebenarnya kenapa sih, Ma?
Mama nyembunyiin penyakit mama dari aku.
Cuma aku loh, Ma, yang gak tahu apa-apa soal mama.
Kenapa sih, Ma?
Sedangkan yang lain udah tahu, Ma.
Kenapa mama gak percaya sih ma sama aku, Ma?
Mama lebih percaya sama orang lain.
Ya.
Kamu ikut merasakan.
Mas.
Mama.
Mau.
Sampai kamu tahu penyakit mama ini.
Aku akan lebih sedih.
Kalau aku telat mengetahui ini semua.
Kalau sampai aku nggak tahu ini semua.
Aku belum sempat ngelakuin apa-apa buat mama.
Gak mau kamu sedih. Ma.
Aku akan lebih sedih kalau aku telat mengetahui ini semua, Ma.
Kenapa justru aku yang terakhir tahu?
Aku nggak tahu apa-apa.
Justru Mbak Andin yang dikasih tahu duluan.
Kok kamu tahu kalau Andin udah tahu?
Gimana aku nggak tahu kalau Mbak Andin tahu?
Mbak Andin sering kan nganterin mama ke rumah sakit.
Kenapa Mbak Andin, Ma? Ada aku, Ma.
Sa, udah ya.
Kamu dan Andin kan saudara, gak ada masalah.
Kamu belum tahu, nanti mama akan jelaskan lagi, ya.
Sekarang lebih baik kita bersyukur, kita sama-sama bersyukur mama udah sehat lagi.
Udah sadar lagi ya.
Ternyata benar kata Abimana ya.
Kalau ternyata Mbak Andin sama Al itu tahu ini semua.
Saya ngerasa kayaknya Aldebaran dan Andin selama ini tahu soal penyakit mama kamu.
Pasti ada alasannya dong.
Karena selama kamu tugas di luar kota.
Setiap saya melihat mereka berdua.
Mereka selalu kelihatan khawatir.
Apalagi Andin yang selalu ngantar mama kamu ke rumah sakit.
Mbak Andin selalu nganter mama ke rumah sakit.
Jadi Abimana mencari tahu keluarga saya.
Kamu gak curiga, Sa?
Mencari tahu keluarga seseorang secara diam-diam itu bukan hal yang baik, Elsa.
Harusnya kamu tahu itu.
Harusnya kamu bisa menaruh rasa curiga sama Abimana.
Saya nggak peduli Abimana mau tahu dari mana soal ini.
Tapi yang terpenting dia udah jujur sama saya.
Gak kayak kalian.
Kalau nggak ada kejadian ini.
Mau sampai kapan kalian nyembunyiin dari saya?
Sampai mama akhirnya kayak gini.
Andin udah semuanya yang.
Kita lebih baik saling menguatkan, saling solid.
Doa untuk kesembuhan mama.
Aku gak ada niat untuk bikin ribut di sini.
Kalau mama gak egois.
Mungkin hubungan kalian gak akan renggang kayak gini.
Mama yang bikin situasi jadi kayak gini.
Udah.
Aku minta maaf atas sikap aku yang kemarin ya, Ma.
Udah ya.
kamu gak salah
Gak salah.
Gak ada yang salah.
Butuhkan sekarang.
Adalah suasana.
Yang senang, yang tenang.
Bikin.
Iya, Ma.
kalau anawhich yang terserah
Ya.
Sekarang.
Udah tahu.
Jangan pernah melihat saya dengan perasaan iba.
Karena yang saya butuhkan saat ini.
Saya cuma ingin menghabiskan waktu bersama.
Saya mau mengunjungi pasien dengan nama Sarah Aurelia.
Kamar berapa ya?
Sebentar ya Pak, saya cek dulu.
Pasien atas nama Sarah Aurelia sedang dirawat di VIP.
vip satu sempat sana ya
Sebelah sana ya.
Iya, Pak.
ada apa sarah
Sama.
Sama.
ada apa sarah
Kok sendiri?
Yan.
Ada apa ya?
Ada apa, Sa?
Pasti ada sesuatu yang terjadi yang begitu berat sehingga Elsa seperti ini.
Aku gak bisa ngeliat Elsa.
Kalau kondisinya sedih seperti ini.
kosong seperti ini
Aku gak tahu apa yang terjadi sama kamu.
Ataupun yang terjadi sama mama di dalam.
maaf dengan kandunganmu
Kalau kamu mau nangis.
Kenapa Elsa bisa nangis di pelukan Nino?
Gak tahu kenapa saya nggak nyaman melihat Elsa berpelukan dengan orang lain.
Aku sekarang bersyukur banget, Ma.
Kondisi mama sekarang sudah stabil.
Bahkan gak cuma aku doang, kita semua yang ada di sini.
Iya, Tante Sarah.
Kita semua di sini happy dengar.
Kabar Tante Sarah yang membaik.
Makasih ya, Jess.
Kondisi saya ini malah jadi bikin semuanya repot.
Bu Sarah jangan ngomong seperti itu.
Kita sama sekali tidak direpotkan.
Ini bentuk kasih sayang kami semua untuk Bu Sarah ya.
yang penting bu sarah
Ya lebih baik kalian pulang.
Kan di sini ada papa, ada Elsa yang jagain mama, jadi nggak apa-apa.
Ya, pulang aja.
Enggak mau, aku mau di sini aja.
Aku mau nemenin mama.
pulang aja ya
Kan anak-anak juga pasti nyariin kalian.
Papa benar, udah kalian pulang ya.
Sekarang sama Rena juga masih nungguin di rumah kan, gak pulang.
Ketemu dulu sama anak anak ya.
Nanti bisa ke sini lagi kan?
Papa hubungin kamu ya, tenang aja.
Kami pamit ya.
Pak Surya, Bu Sarah.
Maaf, saya berkunjung sebentar sekali. Nanti next time saya akan kunjungi Bu Sarah lagi ya.
Mama harus tetap sehat ya.
Hati di jalan ya.
Bel, saya juga mau ke kantor. Kamu mau ikut bareng saya atau?
Padi, kamu ke kantor aja.
Aku masih mau di sini sama Tante Sarah ya.
Ya udah kalau gitu.
Saya duluan ya.
Ya, hati-hati di jalan ya.
Pak Surya, Bu Sarah.
Saya juga pamit ya.
Ya Randy, terima kasih ya udah datang.
Ngertiin perasaan aku.
Makasih juga udah nenangin aku, Noh.
Yang terpenting sekarang.
Kamu udah sedikit lega.
Kita cuma bisa berdoa yang terbaik sekarang ya.
Elsa? Abi? Bagaimana? Kok kamu bisa
Keadaan Bu?
Sa, mami pulang dulu ya.
Padahal saya juga baru mau.
Besuk Mama Sarah.
Ini udah mau balik.
Ya karena kita udah sadar juga di sini.
Saya anterin ke ruangan mama saya ya.
Kalau ada apa-apa tolong kabarin Mbak ya.
Yuk, mau sekarang?
Kami permisi ya.
Oh ya, by the way, tadi sebelum ke sini.
Mama udah dropin Rena di sekolah.
Terus sekarang Rena lagi ditungguin sama Mirna.
And after this, dari sini mama langsung ke kantor ya.
Makasih ya, Ma, pagi-pagi udah datang ke sini.
Yaudah, mendingan kamu langsung ke kantor aja.
enggak enggak enggak
Habis itu baru saya ke kantor ya.
Kantor tuh pasti pada nungguin kamu, Mas.
Kamu bentar lagi mau launching loh.
Benar juga sih menurut Andin.
Lebih efektif kayak gitu sih.
Nanti habis ngantar Andin kamu langsung berangkat ke sekolahnya Rena ya.
Tungguin Rena di sana.
Mama biar sama saya berangkat ke kantor ya.
Oh yaudah gini aja.
Ini kan Randy udah di sini.
Mama ke kantor sama Randy ya.
Riza, Za, biar nggak telat jemput Rena.
kamu langsung pergi ke sekolahnya
Rena ya. Jangan sampai Rena nunggu walaupun ada Mirna juga.
Yaudah kalau gitu Mama sama Randy, kamu jagain Andin.
Mama duluan ya.
Udah mulai membaik.
Syukurlah kalau Bu Sarah sudah membaik.
Terima kasih ya kalian udah datang.
Aku izin keluar sebentar ya buat cari sarapan.
Karena aku yakin Om Surya sama Elsa pasti belum sarapan.
Udah biar Om ikut aja sama kamu.
Nanti Om yang traktir kamu.
Aku ya.
Itu tamannya diajak ngobrol.
Ya Allah.
Kalau aku tahu mama sakit separah ini.
Meski mungkin aku harus kehilangan pekerjaan.
Elsa benar benar berubah.
Sekarang terlihat lebih murung.
Ini gak seperti Elsa yang aku kenal.
Yang selalu meledak-ledak.
Sekarang sepertinya Elsa lebih lemah lembut.
Mungkin karena Elsa benar-benar cemas dengan keadaan mamanya.
Rasanya nggak tega ngeliat kamu, Sa.
Aku akan coba ada di sini untuk.
Nemenin kamu untuk lewatin ini semua.
Saya tahu apa yang ada di kepala kamu, No.
Mungkin kamu kasihan dan ingin menunjukkan perhatian kamu ke Elsa.
Tapi kalau kamu memanfaatkan momen ini untuk mendekati Elsa lagi.
Saya nggak akan diam.
Kamu juga pernah menyakiti Elsa dan tidak akan saya biarkan kamu menyakitinya lagi.
maaf saya berhenti sebentar
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
Halo.
Bentar.
Nggak bisa ditunda.
Sebenarnya saya nggak mau pergi dari sini.
Saya ke kantor sekarang.
Saya duluan ya, ada urusan di kantor.
Maaf saya nggak bisa nemenin kamu.
Kamu kenapa nggak biarin aja sih aku pulang sama Riza?
Yang suami kamu itu kan saya, bukan Riza.
Lagian saya juga mau mastiin kamu pulang itu baik baik aja.
Kamu itu belum istirahat seharian.
Sampai rumah tidur belum.
Langsung ke rumah sakit.
Di rumah sakit juga tidurnya kurang.
Ya tapi kan aku sempat istirahat lagi pula.
Mama tadi udah datang.
Udah perhatian sama aku.
Bawain aku vitamin dan aku udah minum.
Aku yakin aku bakal baik-baik aja.
Mama kasih vitamin buat kamu.
Tapi kan saya juga perhatian sama kamu.
Saya juga nggak tidur seharian.
Ya makanya kamu istirahat juga loh.
Aku gak mau kamu sampai sakit loh, Mas.
Sama hari ini kamu gak usah berkegiatan ya.
Udah istirahat aja di rumah.
Kamu tuh harus istirahat, Nin.
Kalau misalkan nanti kamu jatuh sakit gimana?
Waktu launching gak ada kamu.
Kan malah nggak lucu nanti.
Oke, ya udah.
Tapi aku minta sama kamu tolong jaga kesehatan.
Jangan lupa minum vitamin ya.
Aku gak mau kalau kamu sampai drop.
Kamu segalanya buat aku, Mas.
Kesehatan kamu nomor satu.
Kalau saya badan saya mah kuat gitu.
Saya tahu kondisi badan saya.
Kalau saya capek ya saya pasti istirahat kok.
Kamu kan badannya lebih ringkih dari saya.
Yang sering masuk rumah sakit siapa?
Pokoknya kamu harus sehat.
Mau dengerin saya kan harus istirahat di rumah.
Kamu harus dikasih tahu dulu dua kali, baru iya.
Maaf ya, No, saya jadi bener-bener gak enak nih.
Karena saya harus nebeng sama kamu.
Kan kita tujuannya sama ke kantor.
Ya, betul juga sih, thank you.
Saya nggak enak sama Elsa sih sebenarnya.
Kok gak enak sama Elsa?
Ya, gak enak aja lah, No.
Karena biar gimana pun juga.
Aku tahu sebagai sahabatnya dia, mungkin di mata dia kurang enak ngeliatnya.
Kerja bareng sama sahabatnya.
Walaupun gak ada apa-apa tapi.
Yang nggak tahu mungkin dengan keadaan yang saat saat seperti ini.
Jadi bikin beda aja.
Itu mikirnya udah terlalu jauh.
Kamu kan sendiri tahu, Jess.
Kalau bicara mulai rumah tangga aku dengan Elsa kan semua udah berakhir.
Masing masing udah punya kehidupannya sendiri sendiri.
Jadi Elsa mau deket sama siapa?
Mau bergaul dengan siapa?
Ya itu hak haknya dia, sama seperti saya.
Lagian kan kita berdua ini urusannya urusan kerjaan.
Kamu bos, saya ya bawahan.
Enggak lah, enggak kayak gitu.
Ya, tapi mungkin.
Karena keadaannya aja sih, No.
Saat-saat seperti ini kan.
Saat dia tahu Tante Sarah sakit.
Aku rasa selain bahu Om Surya dia membutuhkan.
Kamu juga untuk ada di sampingnya.
Masih membutuhkan kamu.
Aku juga ngerasa seperti itu.
Malah lebih kagetnya lagi.
Ada semacam rasa iba dan kasihan melihat Elsa seperti itu.
Ini mikirin apa sih enggak?
Aku hanya ingin sedikit meringankan beban batinnya aja saat ini.
Gak ada hubungan dengan perasaan apa pun.
Ada yang pengen saya omongin sebenarnya.
Wacana mutasi kemarin.
Boleh request nggak saya?
Minta untuk nggak dimutasi dulu.
Kalau saya boleh tahu alasannya apa, Pak Nino?
Ya, di samping memang tuntutan kerjaan saya dengan kamu ada.
Tapi di satu pihak.
Kamu kan tahu saya punya perusahaan yang.
Saya.
Coba lagi ngebangun ulang gitu.
Ditambah lagi perusahaan yang di Malang habis kebakaran.
Posisi saya untuk tetap di sini.
Agak krusial buat perusahaan.
Tapi untuk memberi keputusannya saya belum bisa sekarang ya.
Mudah-mudahan Jess bisa mengerti.
Jadi aku bisa juga fokus ke perusahaanku.
Pinter banget sih, nggak rewel.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Eh, main berdua.
Sini dong, kamu berdiri sendiri.
Oh, nyanyi sekarang.
Kita di rumah segede ini tinggal berdua doang.
Tahu sepi, semuanya sibuk.
Punya kegiatan masing-masing.
Adik Askara kalau udah sekolah juga pasti kayak kakak Rena tuh sibuk sekolah.
Nak, ini kok naik-naik ke pahanya Miss Kiki sih?
Sini ya, di sini ya, di bawah ya.
Sini ke bawah.
Ada mama tuh dateng.
Mama belum bersih-bersih.
Tapi mama habis dari luar, habis dari rumah sakit, sayang.
No, mama bersih-bersih dulu.
Iya.
mama bersih bersih dulu
Bersih dulu. Ya, ya.
Tapi yang lain ke mana?
Mas Al kerja terus mama juga kerja juga.
Tadi mas al yang nganterin aku.
Soalnya Riza lagi mau jemput Rena sama Mirna.
Oh, kesempatan tuh Pak Riza ketemu sama Mbak Mirna.
Ketemu sama Yaya.
Tuh diketawain tuh.
Itu loh, nggak mau ya.
Mama bersih-bersih dulu ya.
Habis itu gendong aku ya.